Sosok calon wakil presiden seperti sangat berpengaruh terhadap tingkat keterpilihan bagi calon presiden yang akan bertarung dalam Pilpres 2019 mendatang.
Apakah ini yang kemudian membuat kubu dari Joko Widodo dan juga Prabowo Subianto saling menunggu siapa cawapres masing-masing?
Langsung saja kita mendiskusikannya malam hari ini dengan Wasekjen PDI Perjuangan Eriko Sotarduga yang sudah hadir di studio.
Ini lagi seleksi nama-nama cawapres nih kayaknya agenda beberapa waktu terakhir ini.
Ini kan bukan menseleksi seperti menseleksi apa kan nggak sama.
Kemudian nanti kita juga akan berdiskusi juga dengan Direktur Program dari SMRC Surojudin Abbas.
Kami masih menunggu kehadirannya dan juga nanti melalui sambungan telepon begitu ya, bersama juga dengan Wasekjen Partai Gerindra Andre Rosiade.
Tapi kami masih menunggu keduanya.
Oh, sudah ada Bang Andre Rosiade. Selamat malam, Bang Andre.
Wasekjen Partai Gerindra Andre Rosiade, selamat malam Bang.
Baik, kami akan coba lagi nanti ya menghubungi Andre Rosiade, Wasekjen DPP Gerindra.
Bang Eriko, ini ketika semua bertanya-tanya kan awalnya bagaimana siapa yang akan ditunjuk oleh Pak Jokowi serta partai-partai pengusung Pak Jokowi begitu yang menjadi calon wakil presiden.
Memang prosesnya masih dalam proses ya, artinya masih dalam proses.
Partai juga sedang menggodoknya.
Pak Jokowi juga masih akan terus.
Memilih begitu ya siapa yang akan lebih tepat.
Tapi kemudian waktu berjalan belum juga.
Tapi kemudian sampai kemudian Pak Bang Eriko muncul pernyataan dari Pak Andreas Hugo Pareira yang juga kemudian menyebutkan lawannya siapa dulu.
Ini harus dilihat juga lawannya.
Kutipan pernyataan dari Andreas Hugo Parera berikut ini.
Dalam bentuk infografis kita cuplik ya dari detik.com.
Kita kan perlu tahu juga kompetitornya siapa.
Sampai sekarang dari misalnya.
Lawan entah itu Prabowo, entah yang lain.
Sampai sekarang belum ada kepastian.
Sehingga perlu tahu maksudnya.
Untuk tahu siapa lawannya.
Apakah memang seperti itu, Bang Eriko?
Menunggu dulu kompetitornya siapa?
Ini kan juga kalau mengibaratkan seperti pertandingan sepak bola kan.
Tentu kan siapa lawan.
Kemudian strategi man to man marking.
3, 4, 3, 2, 1 kan boleh-boleh saja.
Sebagai sebuah strategi.
Sebagai sebuah strategi. Tapi.
Sebenarnya juga kalau kita mau berbicara jujur sebenarnya.
Ini kan memang masih dalam proses ya.
Segala kemungkinan bisa terjadi.
Dan kalau kita lihat sebenarnya 3 bulan ke depan inilah faktor-faktor ini akan sangat mempengaruhi dinamika dinamika politik.
Tahun depan kan baru pencoblosannya.
Tapi kandidasinya pendaftarannya bulan Agustus.
Lima bulan lagi ya.
Kalau dilihat sebenarnya jangan.
Agustus sampai kepada.
Hari H pendaftaran.
Hari H itu kan bisa saja terjadi.
Hal hal seperti ini tidak bisa secara instan diputuskan.
Karena ada tiga faktor.
Bukan karena PDI Perjuangan nomor 3 nih.
Tapi benar hanya tiga faktor saja nih ya?
Iya, ada tiga faktor.
Ini yang sebenarnya inti utamanya.
Kalau kita sebut dalam bahasa sehari-hari.
Periode kedua ini adalah periode yang terpenting.
Ini mengakhiri pekerjaan selama 5 tahun ini.
Dan meneruskan untuk 5 tahun ke depan.
Dan menyelesaikannya, menuntaskannya.
Tahapan di mana dari saat itu Indonesia akan bergerak bangkit lebih baik.
Jadi maksudnya bagi petahana ini periode yang benar-benar bekerjanya.
Iya, sebenarnya ini yang Menuntaskan pekerjaan. Menuntaskan pekerjaan.
Jadi pasangan ini kan harus pasangan yang sesuai.
Nah, kedua tentu penting elektabilitas.
Elektabilitas ini catatannya.
Maju kan harus menang.
Bukan maju.
Atau katakan bersama sama nanti terus elektabilitasnya malah menurun.
Nah, yang ketiga kan kita selalu mengatakan negara kesatuan Republik Indonesia.
Nah, ini mewakili kepentingan negara kesatuan Republik Indonesia.
Nah, banyak orang menerjemahkan misalnya soal sipil militer, luar Jawa.
Padahal bukan seperti itu.
Tapi menggambarkan keutuhan secara baik begitu.
Nah, seperti sekarang ini.
Ini kan bagus sekali ya.
Artinya pasangan antara Pak Joko Widodo dengan Pak JK kan.
Artinya senior juga.
Kemudian juga dengan paduan apa namanya saling isi mengisi ya.
Pak Jokowi ke luar negeri, kemudian Pak JK di dalam negeri.
Nah, jadi tiga faktor itu sebenarnya yang membuat ini juga masih perlu proses waktu ini.
Siapa sih sebenarnya yang diinginkan oleh masyarakat Indonesia?
Nah, kemudian kalau diinginkan masyarakat Indonesia.
Apakah itu juga sesuai dengan
Kan ini yang sekarang sedang dicari.
Tapi ada satu faktor yang sebenarnya juga sangat penting.
Ini sekarang kalau diberikan kesempatan kepada satu orang misalnya.
Menjadi calon wakil presiden.
Nah, kita berasumsi dulu bahwa Pak Joko Widodo memenangkan kompetisi ini.
Tentu yang diinginkan partai pengusung itu.
Sama yang bawa acara ini kan begitu kan.
Ini kan juga dia menjadi sesuatu faktor yang nanti paling besar untuk jadi calon presiden.
Artinya yang cawapres sekarang menjadi nanti katakan menjadi wakil presiden.
Dia punya peluang paling besar untuk jadi.
Untuk maju menjadi capres.
Menjadi capres di tahun 2024.
Ini menjadi pertimbangan penting PDIP juga ini?
Loh, inilah yang menjadi pertimbangan bagi semua.
Bagi semua ini semua partai atau PDIP saja?
Nah, sekarang apakah partai-partai mau memberikan itu kepada partai yang lain juga?
Nah, ini kan juga faktor yang harus diperhitungkan oleh Bapak Presiden Joko Widodo.
Nah, ini tentu yang.
Sorry Bang, untuk 2024 itu.
Jadi calon wakil presiden yang diharapkan menang bersama Pak Jokowi di 2019 itu akan punya potensi menjadi calon presiden di
itu untuk kepentingan menjalankan meneruskan agenda
Itu untuk kepentingan menjalankan, meneruskan agenda.
Pemerintahan Pak Jokowi dengan segala pembangunannya.
Ataukah kepentingan partai partai, misalnya PDIP 2024 yang paling menguntungkan siapa buat PDIP?
Atau bagi Nasdem atau bagi partai pendukung yang lain.
Ini kan tadi saya sampaikan, inilah faktor yang menentukan.
Artinya ini yang membuat pertimbangan itu tidak menjadi.

Pak Joko Widodo kan sudah tidak bisa maju lagi.
Dengan aturan konstitusi.
Kemungkinan Pak Prabowo juga.
Ya katakanlah yang generasi-generasi senior ini.
Rencananya atau kemungkinan besar tidak akan maju lagi.
Nah, di 2024 terjadi pergantian generasi.
Nah, pergantian generasi ini kan penting.
Ini yang justru sangat penting.
Ini kan sudah diselesaikan 10 tahun ya.
Katakan infrastruktur, segala hal yang dibutuhkan untuk Indonesia.
Bayangkan sudah disampaikan oleh Pak Joko Widodo kemarin dan hari ini.
Kita sudah menjadi kekuatan Terbesar.

Bisa menjadi nomor 4 bahkan.
Ya kan, dari segi pertumbuhan, dari segi GDP, dari segi.
Nah, tapi ini kan bagaimana kalau yang meneruskan ini juga tidak bisa.
Memikirkan cawapres 2019 itu sambil berpikir ke 2024 begitu ya?
Ini sebenarnya supaya menjadi ini bagi masyarakat.
Tentu masyarakat akan berpikir, kenapa lama sekali menentukannya?
Kan begitu ya.
bukan sekedar strategi pemenangan kontestasi dua ribu sembilan belas
Ya bukan cuma sekedar itu.
Kalau cepat juga ditentukan.
Nanti tidak diundang lagi.
Nanti ke CNN lagi kan sudah terjawab.
Tidak menjadi misteri.
Ya, tidak menjadi misteri.
Tapi itu sebenarnya intinya.
Kenapa partai-partai juga berkepentingan dalam hal ini?
Satu lagi yang menjadi hal juga pokok.
Kan tadi tiga kriteria ya.
Ini faktor kedua.
Nah, ini kan nanti pileg sama pilpresnya kan bersamaan.
Partai kan harus mempertahankan diri untuk mencapai electoral threshold.
Kalau tidak ada calonnya.
Bagaimana masyarakat nanti akan memilih partai itu.
Ini bicara kotel efek ya.
Kita bersyukur di PDI Perjuangan ya.
Artinya kami dalam hal itu mungkin sudah selesai dalam hal itu.
Ini karena sudah identik Pak Jokowi dengan PDIP. Berdasarkan hasil survei.
Nah, PDI Perjuangan sangat diuntungkan dalam hal itu.
Nah, bagaimana partai lain?
Kalau dia tidak memajukan ketua umumnya.
Terus masyarakat mau memilih partai itu berdasarkan apa?
Karena pada saat yang sama 5 yang harus dipilih.
Apakah ini maksudnya kemudian tawar menawar partai pendukung Pak Jokowi yang lain ini?
Juga beralasan dengan faktor yang Anda sebutkan tadi.
Untuk kepentingan elektoral kepartaiannya dengan kotel efek tadi.
Sehingga tidak nemu itu.
Misalnya si partai PKB mengajukan Caimin begitu.
Partai P3 mengajukan Romi.
Sehingga terjadi benturan benturan di situ.
Saya kan tidak ingin mengatakan bahwa itu benar.
Bahwa mau maju ada bergaining, ada keinginan, ada permintaan, ada permohonan.
Itu kan wajar saja.
Tapi kan bergantung daripada Bapak Presiden Joko Widodo.
Nah, faktor ketiga ada loh, Mas.
Tadi tiga kriteria.
Ini bukan karena bukan. Ini bukan karena
Tiga tambah tiga jadi.
Yang ketiga faktornya kita simpan dulu ya.
Kita break terlebih dahulu.
Karena sayang kalau diumbar di satu segmen semuanya.
Kami akan segera kembali setelah jeda berikut.
Dan kami akan mencoba menghubungi narasumber yang lain setelah jeda ini. Partai Gerindra.
Gerindra mengisyaratkan deklarasi pencapresan Prabowo Subianto akan ditunda. Sementara PKS memastikan siapa pun cawapres.
Sampai pelaksanaan Pilkada serentak 2018 selesai dilakukan. Verifikasi.
Selain itu, Gerindra juga masih mempertimbangkan nama cawapres Prabowo. Itu gampang, itu otomatis.
Kini Gerindra telah mengerucutkan nama Cawapres Prabowo menjadi 5 kandidat.
Nama Gatot Nurmantyo dan Anies Baswedan masuk dalam daftar tersebut.
Yang penting kan daftarnya.
Kalau beliau mendeklarasikan sih, wah luar biasa ya.
Tapi kan sekali lagi, gini, percuma Pak Prabowo mendeklarasi kalau calon wakilnya belum ada.
Jadi ini masih pembahasan.
Kasian dong wartawan orang nunggu lama tapi nama cawapresnya belum dapat. Ya.
Jadi kenapa masih dalam proses.
Saya sudah dapat berita bahwa dari beberapa rekan partai.
Teman kami, sekutu kami sudah menyampaikan ide-ide untuk calon wakil beliau.
Sempat ada 15 nama, sempat turun ke 9 nama.
Petinggi partai adalah.
Sedang memikirkan dengan sangat amat serius sekitar 3 atau 5 nama.
Karena saya belum dapat instruksi untuk mengeluarkan, jadi saya belum bisa menyampaikan.
Tetapi ya insya Allah dalam waktu dekat bisa menyampaikan ini.
Tapi sekali lagi, katakanlah ada sekitar 5 nama lah yang lagi dibahas secara serius. 5.
Nama ini harus bisa memenuhi kekurangan kursi Pak Prabowo.
Sementara PKS memastikan berkoalisi dengan Gerindra.
PKS tidak masalah jika nantinya Prabowo tidak mengambil cawapres dari PKS.
Selain itu, elit PKS juga memastikan jika nantinya Gerindra tidak mengajukan Prabowo sebagai capres,
Dan mendukung calon lain, maka PKS tetap setia asalkan ada kesepakatan bersama.
Posisi sampai sekarang PKS sudah punya 9 capres cawapres ya.
Pak Her, Pak Hidayat, Pak Anis Matta, Irwan Prayitno, Sohibul Iman, Salim Segaf Al-Jufri, Tifatul Sembiring, Muzamil.
Saya jagain yang 8.
Itu dari PKS karena ini keputusan resmi dari Majelis Syuro.
Kita menunggu Gerindra mau ngajuin 20 misal.
Ngajuin satu, dua, itu haknya Gerindra.
Kita bahas bareng-bareng. Siap. Ya.
Jadi logika berpikirnya, payungnya PKS insya Allah bersama Gerindra.
PKS sudah ngajuin kartunya 9.
Gerindra monggo.
Dia mau deklarasi Pak Prabowo capres, monggo.
Mau deklarasi yang lain, cawapres, monggo.
Tapi usulan Gerindra itu akan dibawa ke meja musyawarah bersama.
Kalau cuma berdua sama PKS, berarti musyawarah Gerindra dengan PKS.
Tapi kalau teman-teman PAN ikut, nah, kalau teman-teman Demokrat ikut, teman-teman PKB ikut, atau partai lain ikut.
Semuanya punya kedudukan yang setara ketika musyawarah itu.
Kepastian majunya Prabowo Subianto sebagai capres masih belum final.
Meskipun seluruh kader Gerindra berkukuh mengajukannya sebagai capres,
Prabowo masih belum menyatakan diri maju pada kontestasi Pilpres 2024.
Ya baik, ada juga kemudian pernyataan dari salah satu petinggi Partai Gerindra yang menyebutkan.
Siapa cawapres dari Prabowo.
Dan dia memastikan bahwa sebenarnya Gerindra sudah pasti akan mencapreskan Prabowo.
Meskipun deklarasinya belum dilakukan sampai hari ini.
Tetapi isyarat tentang siapa yang menjadi cawapres Prabowo justru menunggu dari siapa yang akan dicawapreskan.
Oleh calon lawan mereka, yakni Joko Widodo.
Kita lihat pernyataan dari Desmond Mahesa berikut ini.
Yang disampaikan oleh Desmond Maesa karena kami menunggu dulu dari pihak Jokowi.
Kan Pak Jokowi.
Yang milih wakilnya, salah pilih wakil bisa bubar juga partai koalisinya.
Ini sepertinya memang seolah mengurusi koalisi yang lain begitu ya.
Baik, saya juga akan sapa narasumber yang sudah hadir di studio.
Direktur Program dari SMRC, Sirojudin Abbas.
Terima kasih sudah hadir, terjebak macet tadi ya kayaknya sepertinya.
Baik, tapi kalau kita lihat apa dinamika yang bergerak beberapa waktu terakhir ini.
Walaupun 2019 tapi kan pendaftarannya bulan Agustus nanti.
Kalau nggak salah 4 sampai 10 Agustus 2018 ini.
Artinya sekarang ini sudah mulai saling bisik-bisik lah ya antara partai-partai koalisi yang ada.
Terkesan sekarang ini malah saling tunggu begitu.
Kalau Anda memotretnya, seberapa penting posisi cawapres ini bagi capres yang akan maju nanti?
Paling tidak Pak Jokowi sudah jelas akan maju.
Pak Prabowo menurut klaim Gerindra pasti akan maju walaupun deklarasinya menunggu waktu tertentu.
Bagaimana Anda melihat?
Ya, well, saya kira ini normal saja.
Karena saya kira masing masing pihak ingin mencoba melihat potensi dan potensi elektoral dan juga ruang gerak manuver koalisi masing masing.
Saya kira memang kita tidak bisa berharap akan secepat itu.
Baik pihak Pak Jokowi maupun pihak Pak Prabowo misalnya untuk.
Lima bulan waktu yang ada ini waktu yang pendek atau yang masih sangat panjang?
Karena masih banyak waktu untuk bermanuver dan menjaring opini publik secara lebih luas.
Bagi saya apa yang terjadi saat ini itu lebih ke upaya untuk membangun wacana alternatif di depan publik.
Alternatif di depan publik.
Capres atau poros ketiga atau apa ini sebenarnya menurut Anda, Bang?
Alternatif figur dan atau.
Ini semacam mengetes kedalaman air saja.
Ini munculkan, ya betul, munculkan 15 nama misalnya untuk jadi wakil.
Meskipun juga Gerindra juga belum terlalu yakin apakah Pak Prabowo akan maju atau tidak.
Mungkin wakilnya diperbincangkan, sementara calon presidennya juga mereka masih harus.
Tapi saya tertarik dengan pernyataan Anda.
Seperti Gerindra tidak terlalu yakin apakah Prabowo akan maju atau tidak.
Apa yang menjadikan indikasi sehingga kemudian pada sampai pada pernyataan itu, Bang?
Begini, saya kira masih terbuka.
Pernyataan pagi ini dari Pak Hashim misalnya juga begitu.
Lalu Pak Prabowo belum pernah Menyinggung sama sekali. menyinggung sama sekali.
Bahkan cenderung menghindari pernyataan itu.
Buat saya ini dorongan dari para pihak di Gerindra dan PKS itu.
Lebih sebagai upaya manuver politik untuk menjaring perhatian publik secara luas.
Yang diharapkan sebetulnya bukan soal kecepatan mengumumkan calon presiden atau wakil presiden.
Juga bukan soal seberapa banyak calon wakil yang mungkin dipilih dari koalisi.
Tetapi seberapa besar perhatian publik akan tertuju pada potensi koalisi itu.
Potensi koalisi Gerindra PKS.
Dan mungkin PAN akan di sana.
Karena saya kira yang ingin mereka cari saat ini ada.
Coattail effect atau efek ekor jas dari perbincangan tentang tokoh itu.
Misalnya, kalau mereka bicara tentang Pak Prabowo.
Mereka ingin kelompok pemilih yang kontra Pak Jokowi itu berbaris di belakang mereka.
Yang kedua, juga mereka berharap siapa tahu pemilih yang mulai ragu ke Pak Jokowi.
Atau masih lemah gitu dukungannya.
Bisa juga terpengaruh oleh salah satu dari sekian banyak tokoh yang coba dimunculkan itu.
Jadi baik PKS maupun Gerindra saya kira saat ini fokus pada upaya mencoba menggiring opini publik ke arah mereka.
Menggeser sedikit mungkin dari pusat perhatian di Pak Jokowi dan perbincangan soal.
Walaupun sebenarnya belum terlalu.
Belum tentu firm walaupun.
Beberapa ya kalau kita lihat.
Sebagian selain di luar Pak Hasim seperti yang Anda katakan tadi.
Ada beberapa elit Gerindra yang.
Beberapa elit dari Partai Gerindra di DPP tentu saja.
Mencoba menyatakan bahwa beberapa DPD sudah final akan mengusung Pak Prabowo sebagai calon presiden.
Dengan begitu yakinnya begitu menyampaikan.
Semua DPD bahkan di DPD tingkat 2 itu sudah pasti akan mencapreskan Pak Prabowo begitu.
Walaupun memang secara kenyataan fakta di lapangannya.
Belum pernah kita lihat juga Pak Prabowo menyinggung soal itu sedikit pun memang ya.
Jadi menurut Anda itu lebih kepada hanya menggiring opini saja atau hanya tinggal memang menunggu waktu saja?
Saya kira yang pertama yang mereka ingin ambil dalam tempo 4 sampai 5 bulan ini.
Sampai Agustus nanti waktu pencalonan.
Itu saya kira soal mengumpulkan opini dan juga menggiring opini.
Gerindra, PKS dan mungkin PAN atau yang lain.
Ingin mencoba merapihkan barisannya ke bawah.
Bahwa mereka sekarang gitu, ini penting.
Salah satu perekatnya adalah mereka punya agenda bersama untuk bertarung di 2000.
Oleh karena itu mereka punya alasan yang sangat kuat sekarang untuk merapikan barisan ke bawah.
Memastikan mesin politiknya siap dan bekerja.
Saya kira tujuannya adalah untuk konsolidasi internal.
bukan untuk konsolidasi internal
Mencari betul-betul tokoh yang berpotensi maju.
Termasuk bicara soal figur figur cawapres tadi.
Ketika kemudian menyinggung nama Anies Baswedan, Gatot Nurmantio.
Sebagai kandidat yang kuat untuk dicalonkan kepada Pak Prabowo.
Walaupun Pak Prabowo sendiri belum secara terlihat ya.
Paling tidak indikasinya akan mencalonkan diri kembali menjadi calon presiden.
Itu apa namanya lebih kepada internal.
Melihatnya seperti itu ya? Internal.
Kalau satu figur diangkat ke publik.
Maka selalu ada simpatisannya atau yang kontra atau yang pro akan mulai keluar.
Nah, dengan memunculkan nama-nama itu ke permukaan di hadapan publik.
Maka secara perlahan nama-nama itu mulai akan apa namanya.
Memberikan efek.
Memberikan efek itu.
Apakah efek ekor jas atau apa pun pada.
Pada kelompok kelompok yang simpati atau.
Atau kontra sekalian kepada tokoh tokoh itu.
Dan kekuatannya gitu.
Baik oleh PKS maupun oleh Gerindra.
Sebagai bagian dari strategi mereka.
Menyiapkan pertarungan di 2019 itu.
Bang Eriko, kalau kita lihat pernyataan yang kita kutip dari Desmond Mahesa tadi ya.
Yang menyebutkan kalau cawapresnya.
Pak Prabowo pasti mencapreskan diri.
Tinggal nunggu waktu.
Kan kurang lebih begitu pernyataannya.
Soal cawapresnya.
Kita nunggu koalisi dari Pak Jokowi.
Siapa yang akan cawapreskan gitu.
Kalau salah milih cawapres bisa bubar partai koalisinya.
Maka sepertinya akan dapat mungkin partai lain yang kecewa.
Di dalam koalisi Pak Jokowi.
Karena salah milih cawapres misalnya kemudian beralih ke mereka.
Sehingga mereka baru bisa menentukan cawapres juga.
Ini sebenarnya saling tunggu ada.
Ada kesan saling tunggu seperti itu.
Bagaimana Anda menanggapi pernyataan dari Desmond Mahesa tadi?
Saya sudah berapa kali.
Kebetulan bersama-sama di.
Untuk membahas ini.
Bahkan beliau meyakini pasti Pak Prabowo maju.
Walaupun saya sudah menyampaikan.
Kemungkinan itu juga bisa tidak.
Kemungkinan bisa tidak ya?
Kan boleh lah.
Anda juga menangkap adanya keraguan?
Itu kan kelihatan. Oh jelas. Ya.
Saya sebenarnya tidak ingin mencampuri.
Tapi karena Bung Desmond menyampaikan bahwa.
Ini membaca arah peta atau arah politik saja.
ini saya boleh menangkap
34 DPD sudah menyampaikan.
Kalau dalam partai.
Dpd sudah menyampaikan.
Itu kan sebenarnya tinggal disambut.
Tinggal mencari hari yang tepat.
Atau katakan kalau mencari wakil atau lain-lain.
Tadi saya sudah sampaikan faktor kedua ya.
Yang juga sangat penting.
Bahwa apa dasarnya orang memilih Pak
Memilih katakan partai.
Kalau tidak ada tokohnya.
Nah, ini sekarang kalau kita melihat.
Yang membaca sebenarnya secara jernih.
Ini juga pendidikan politik bagi masyarakat.
Dalam hal ini bisa saja.
Gerindra masih ragu.
Kalau tidak dipilih Pak Prabowo.
Nanti partainya bagaimana?
Kan harus ada figur.
Ini contoh ya.
Kemungkinan mendapatkan suara besar itu kan sangat tinggi.
Dibandingkan di koalisi kami yang memang cukup banyak.
Kan begitu. Nah, sekarang apa yang mengaitkan dengan Gerindra?
Kalau tidak Pak Prabowo maju.
Tapi kan tentu juga beliau berpikir.
Kalau maju apakah juga bisa pasti menang?
ini yang tadi yang disampaikan
Yang tadi saya sebutkan.
Bahwa elektabilitas itu adalah kriteria.
Salah satu yang sangat penting. Sangat penting.
Nah, ini yang barangkali yang sedang dihitung.
Sehingga ada keraguan untuk maju.
Walaupun kita menangkap.
Jadi Anda menangkapnya ada dilema.
Kalau tidak disebut nama Pak Prabowo.
Maka tidak ada figur.
Sehingga dampak elektoral ke partai tidak.
Apa yang didapat oleh partai?
Oke, tapi kalau benar benar sudah diumumkan.
Katakan calonnya misalnya ada calon lain.
Nah, calon X ini tinggi.
Tetapi apa kaitannya sama Partai Gerindra?
Sehingga suaranya bisa tinggi.
Tapi suara partainya bisa juga tidak.
Misalnya bicara sosok Anies Baswedan atau Gatot Nurmantio.
Jadi ini yang tentu masih dihitung.
Ini kita memberikan pembelajaran kepada masyarakat.
Bahwa ini bisa dihitung juga.
Bahwa bisa dikalkulasi juga dengan jelas.
Kenapa menjadi seperti itu?
Nah kalau dikatakan menunggu.
Kalau kita kan sudah pasti.
Hanya tinggal memilih wakilnya saja siapa.
Nah, lantas apakah dalam hal ini strategi?
Kalau dipilihlah katakan wakilnya salah satu.
Apakah terus ada memang strategi yang oh untuk melawan ini seperti.
Kan tidak juga signifikan.
Karena ini kan petahana.
Yang dilihat kan Pak Joko Widodonya.
Seorang wakil menambah elektabilitas.
Bukan menjadi.
Tapi tidak tergantung Pak Prabowo akan maju dengan siapa begitu ya?
Perjuangan seperti itu.
Ini kalau kita menangkap.
Jadi masih ada barangkali keraguan dalam hal ini.
Untuk memajukan Pak Prabowo dari.
Ini akan ditanggapi nanti oleh Bang Andre Rosiade.
Yang sudah bergabung melalui sambungan telepon.
Tapi kami akan segera kembali setelah jeda berikut.
Tetaplah bersama Prime News. Saya sapa dulu Bang Andre Rosiade.
Topik yang kita angkat malam hari ini tentang saling tunggu dugaannya begitu ya antara Pak Jokowi dan Pak Prabowo untuk menentukan cawapresnya.
Ini berangkat dari pernyataan-pernyataan yang kami kutip juga dari dua elit partai, dari PDIP dan juga dari Partai Gerindra begitu.
Bang Andre, kita akan bacakan dulu ya. Kita akan lihat terlebih dahulu.
Baik, ini pernyataan dari Andreas Hugo Parera, Ketua DPP PDI Perjuangan, yang mengatakan bahwa salah satu yang kami kutip ya.
Kita kan perlu tahu juga kompetitornya siapa.
Sampai sekarang dari misalnya lawan entah itu Prabowo, entah yang lain, sampai sekarang belum ada kepastian.
Kemudian kita lihat kutipan juga pernyataan dari Desmond Mahesa yang seperti berbalas pantun begitu.
Karena kami menunggu dulu dari pihak Jokowi, kan Pak Jokowi yang milih wakilnya.
Salah pilih wakil bisa bubar juga partai koalisinya.
Ini menjawab pertanyaan dari wartawan ya, sebenarnya ada kutipan yang sebelumnya juga.
Bahwa terkait siapa yang akan dipilih oleh Pak Prabowo sebagai calon wakil presiden.
Jadi sebenarnya benarkah ini kemudian saling menunggu memang?
Dari Gerindra menunggu dulu siapa calonnya Pak Jokowi, siapa calon wakilnya Pak Jokowi.
Benar demikian, Bang Andri?
Jadi begini Mas Indra, kami kan sudah insya Allah bulan April ini akan mendeklarasikan Pak Prabowo menjadi calon presiden ya.
Itu sudah pasti ya, Bang Henry ya?
Untuk wakil presiden, kami sudah menerima berbagai usulan dari.
Partai politik, dari ormas, dari kelompok masyarakat, maupun dari masyarakat.
Siapa saja yang bisa menjadi calon wakil presiden Pak Prabowo.
Tapi semuanya tentu akan kami, Partai Gerindra dan Pak Prabowo akan membicarakan dengan parpol koalisi yang akan bergabung dengan partai kami.
Kurang 39 kursi untuk memenuhi tiket.
Pak Prabowo. Nah, untuk itu kami masih butuh waktu untuk berdiskusi dengan partai koalisi.
Nah, siapa yang jadi calon wakil presiden Pak Prabowo adalah hasil rapat Pak Prabowo dengan partai-partai koalisi inilah yang menentukan siapa yang menjadi calon wakil presiden Pak Prabowo.
Nah, ini yang masih butuh waktu bagi kami.
Apakah nanti koalisi Pak Prabowo ini koalisi kecil?
Hanya Gerindra dan PKS.
Atau koalisi besar Gerindra, PKS dan partai-partai lain.
Ini kan masih butuh waktu.
Nah, menunggu koalisi kecil atau besar ini.
Ya, menunggu koalisinya kecil atau besar ini apakah menunggu dari pihak sebelah?
Misalnya dari pihak Pak Jokowi.
Karena penentuan cawapres itu juga akan menentukan soal koalisi.
Ya, kami terus membangun komunikasi ya, Mas Indra.
Kita terus bangun komunikasi.
Tentu dengan 5 partai yang sudah mendeklarasikan Pak Jokowi.
Kami tentu menghormati putusan partai itu.
Tapi tiga partai yang lain tentu kami lakukan komunikasi.
Nah, ini lagi berjalan.
Tim DPP Partai Gerindra terus berkomunikasi dengan tiga partai ini.
PAN, PKB dan Demokrat.
Ini yang masih butuh waktu.
Insya Allah kami sudah solid.

Tapi tentu sekali lagi saya tegaskan bahwa penentuan calon wakil presiden ini adalah hasil pembicaraan Pak Prabowo dengan pimpinan partai koalisi.
Ini yang masih butuh waktu.
Memastikan apakah koalisi kami koalisi besar atau koalisi kecil.
Kami kalau menanggapi pernyataan Pak Andreas Hugo Parera ya masuk akal ya.
Bahwa Pak, ada kekhawatiran di PDI Perjuangan.
Bahwa ternyata Pak Jokowi yang dari pagi, siang, sore, malam sampai subuh muncul di seluruh televisi.
Ini berbanding terbalik dengan Pak SBY di 2009 ya, 2008 2009.
Jadi wajar memang kalau PDIP galau menentukan siapa calon wakil presidennya Pak Jokowi.
Kalau di pihak.
Kami tidak ada kegalauan.
Hanya butuh proses waktu untuk berdiskusi dan berkomunikasi dengan partai-partai politik koalisi.
Tapi Pak Prabowo sudah pasti menjadi calon presiden dari Gerindra ya?
Jadi saya tegaskan kembali.
Pak Prabowo insya Allah sudah fix menjadi calon presiden.
Jadi Gerindra tidak punya opsi bahwa Pak Prabowo jadi kingmaker.
Atau menyerahkan tiket capres kepada orang lain.
Jadi murni pembahasan cawapres saja ya?
Hanya pembahasan cawapres yang belum selesai.
Nah, pembahasan cawapres itu akan ditentukan di rapat antara Pak Prabowo dengan pimpinan partai koalisi.
Nah, ini.
Jadi tidak ada satupun nama yang sampai sekarang sudah final.
Semuanya dalam status yang sama, menunggu hasil kesepakatan Pak Prabowo dengan partai koalisi.
Deklarasi pencapresan Pak Prabowo April nanti begitu Bang Andre.
Menurut Bang Andri tadi kan.
April nanti akan dideklarasikan.
Yang kita tahu tinggal beberapa hari sebenarnya April ini kan.
Itu apakah bersamaan dengan nama cawapresnya?
Ataukah memang hanya deklarasi pencapresan Pak Prabowo saja?
Itu yang belum selesai komunikasi ini.
Masih butuh waktu bicara, komunikasi antar partai.
Jadi semuanya masih butuh waktu.
Yang jelas yang bisa insya Allah difikskan April ini insya Allah Pak Prabowo akan kami deklarasikan menjadi calon presiden.
Nah, siapa calon wakil presidennya masih butuh proses.
Sekali lagi, calon wakil presiden akan diputuskan melalui rapat antara Pak Prabowo dengan partai-partai koalisi kami.
Tapi Bang Eriko tadi sepertinya masih menangkap adanya keraguan.
Kalau mendengar jawaban Bang Andre ini PDIP menjadi.
Tetap yakin nggak kalau lawannya jelas Prabowo?
Gini, Bang Eriko, Bang Eriko.
Pilpres 2019 ini sesuai dengan yang kita bahas di televisi yang berapa hari, minggu lalu.
Pilpres 2019 akan sama seperti Pilpres.
2014 akan terjadi rematch antara Pak Prabowo dan Pak Jokowi.
Itu keyakinan saya dengan Bang Eriko.
Bahwa poros ketiga itu tidak akan terbentuk.
Oh, tidak akan terbentuk ya, baik.
Tapi tadi kan kita membahas sebelumnya.
Ini kan sebelum Bung Andre kan dengan Desmond. Ya.
Begitu juga tadi kalau kita lihat dengan Mas Arya ya.
Arya Adikusuma ya, yang tadi di DPR. Aryo.
Nah, kalau itu kan tadi jelas.
Nah, ini nggak tahu ini apakah komunikasinya dengan Bung Andre tadi belum sempat bertelepon barangkali ya.
Dari yang disampaikan Mas Aryo itu masih belum ada sesuatu yang fix kan begitu ya.
Soal pencapresan ini.
Pencapresan masih ada kemungkinan.
Kalau kita melihat tadi.
Tadi kan itu yang ditampilkan tadi begitu juga dari penyampaian Bung Desmond.
Jadi itu sah-sah saja.
Silakan saja, itu kan strategi mungkin dari Gerindra.
Walaupun kalau kita melihat dari PKS.
PKS sudah menyampaikan kalau Gerindra mencapreskan ya.
Kan tadi sudah disampaikan oleh siapa?
Bung Mardhani Alisera tadi ya.
Tapi itu biarlah itu mengenai masalah internal dari Gerindra dan PKS.
Kalau dari kami tentu kami siap saja.
Jangankan Pak Prabowo.
Tidak Pak Prabowo juga tidak ada masalah.
Memang seperti itu kan.
Karena kalau kita melihat wajar saja lah.
Mungkin masih ada.
Artinya di dalam hati Bang Eriko masih meyakini Pak Prabowo ini masih ragu ragu maju gitu.
Ya kalau saya harus menyampaikan jujur seperti itu.
Karena memang tidak ada.
Kan katakan memajukan pencapresan kan boleh saja nanti wapresnya nanti.
Kan itulah pembicaraan dengan partai-partai koalisi kan.
Toh dengan satu partai lagi kan.
Oh, ada faktor ketiga tadi yang saya sampaikan belum.
Bahwa tidak bisa satu partai pun memajukan untuk calon presiden dan wakil presiden.
Nah, seperti Gerindra kan tinggal hanya butuh satu partai lagi.
Katakan dengan PKS.
Calon wakil presidennya sudah dibuka dari PKS tadi.
Katakanlah itu menjadi bagian daripada strategi masing-masing.
Kalau dari kami, dari koalisi Pak Jokowi, dari PDI Perjuangan sendiri tidak ada masalah.
Beliau maju ya syukur.
Artinya ini rematch ya kan.
Artinya karena itu akan terulang kembali.
Kalaupun tidak juga mungkin memajukan yang lain.
Kalau ini kan isu-isunya ada maju Pak Gatot barangkali dari Gerindra.
Nanti akan ditanggapi Bang Andre ya. Kita lanjutkan di segmen selanjutnya.
Atas ulasan dari Bang Siroj.
Jadi ini akan kita dengar setelah jeda berikut.
Tetaplah bersama CNN Prime News.
Kita lihat dari analisis Bang Sirojudin Abbas.
Kalau mendengar ulasan atau pernyataan dari Bang Andre Rosiade tadi.
Yang menyebutkan memang.
Kan masih ada tiga partai yang belum menyatakan secara terbuka.
Mendukung Pak Jokowi.
Ada PKB dan juga PAN.
Dua partai yang selama ini berada di dalam pemerintahan Pak Jokowi begitu kan.
Kemudian ada Demokrat yang juga masih akan dilobi terus begitu.
Artinya juga menunggu siapa yang dicalonkan Pak Jokowi sebagai calon wakil presiden.
Ataupun mungkin unsur lain ya.
Secara lobby lobby atau kesepakatan politik di koalisi Pak Jokowi.
Maka di situ bisa menentukan siapa calon wakil presiden Pak.
kalau menurut pak jokowi
pak jokowi adalah calon wakil presiden pak prabowo

Bagaimana Anda melihat ini?
Artinya memang saling mengintip juga ini.
Ya, tentu saja wajar saling mengintip begitu.
Tapi PR di koalisi Pak Prabowo, Gerindra dan PKS jauh lebih besar.
Pertama, mereka harus bisa juga meyakinkan.
Bukannya jauh lebih besar atau jauh lebih rumit Pak Jokowi menentukan calon wakil presidennya?
Saya kira di sebelah.
Di apa Pak Prabowo dan koalisi jauh lebih besar.
Bagaimana meyakinkan partai-partai yang selama ini belum memutuskan itu mau bergabung di sana?
Harus diyakinkan juga soal prospek kemenangannya juga.
Yang kedua juga harus diyakinkan bahwa hubungan masing-masing dengan koalisi Pak Jokowi dan PDIP ini.
Tidak cukup positif misalnya.
Sehingga cenderung ke sana.
Dan kalau kita lihat dari tiga yang belum memutuskan ini.
Yang paling positif hubungannya dengan PKS.
Gerindra. Dengan.
Hubungan PKB dengan PKS Gerindra dibanding PKB dengan PDIP dan Pak Jokowi.
Jauh lebih kuat hubungan PKB dengan PDIP dan Pak Jokowi.
Menurut saya PKB akan lebih cenderung ke koalisi Pak Jokowi.
Tetap berada di koalisi Pak Jokowi maksudnya?
Ini soal waktu aja kalau saya melihat itu.
Kalau PAN ini dilemanya luar biasa, luar dalam dilemanya.
Dilema elektabilitas yang masih berat saat ini juga di sana ada figur Pak Amin.
Pak Amin keras sekali ke Pak Jokowi dan PDIP.
Sulit bagi PAN mengambil keputusan di internal untuk bisa apa.
Walaupun ada pernyataan beberapa waktu terakhir ini dari Pak Zulkifli Hasan akan ke Pak Jokowi begitu ya.
Di sisi yang bersamaan ada Pak Amin Rais.
Saya kira apa namanya.
Tarik menarik antara Pak Amin dan Pak Zulkifli pasti akan susah.
Dan juga pasti akan berpengaruh pada prospek elektabilitas di PAN itu sendiri.
Jadi saya kira itu jauh lebih berat.
Bagi PAN untuk memutuskan bergabung dengan Pak Jokowi dan PDIP ketimbang bergabung dengan.
Jadi lebih cenderung kepada PKS Gerindra begitu ya.
Kalau Demokrat kelihatan membuka diri, mendekat gitu.
Meskipun belakangan.
Terlihat mulai agak
Tensinya meningkat kembali.
Soal apa namanya beberapa waktu terakhir ini.
Mulai ada respon misalnya dari Pak Sekjen, Pak Hasto.
Kemudian direspon juga oleh elit elit di Demokrat.
Sempat ada pernyataan bahwa hubungan dengan Pak Jokowi sangat baik, hubungan dengan PDIP yang tidak baik begitu.
Ya itu kan susah.
Bisa memisahkan PDIP dengan Pak Jokowi.
Kalau masuk koalisi ya koalisi menyeluruh gitu, bukan dengan Pak Jokowi saja.
Dan itu saya kira yang membuat ini agak susah.
Nah, mungkin yang pada sisi Pak SBY nya mungkin akan lebih leluasa.
Apakah bergabung ke koalisi Pak Jokowi dengan PDIP atau ke Gerindra? Gitu.
Lebih leluasa ketimbang PAN yang ada problem dualisme pengaruh di internal.
Jadi menurut saya ini bukan soal menunggu siapa wakil yang akan dipilihnya.
Jadi bukan menunggu siapa calon wakil yang dipilih oleh lawan.
Bukan itu poinnya.
Ini bagi pihak Gerindra dan PKS itu memastikan siapa calon presidennya, lalu siapa partai koalisinya yang bisa memperkuat suara mereka.
Karena saya kira mereka berkepentingan juga.
Pertama, blok yang mungkin mereka harapkan itu adalah gabungnya partai Islam yang lain, yang lebih moderat.
Ya mungkin PAN masuk ke situ.
Mereka berharap PKB juga, tapi saya kecil.
Saya melihat kecil sekali kemungkinannya PKB mau dengan koalisi sana.
PKB sudah sangat baik.
Isunya masih soal siapa capresnya begitu. Secara sederhana.
Soal siapa capres dan bagaimana koalisi itu meyakinkan partai yang belum menentukan pilihan.
Baik, Bang Andre, singkat saja Bang Andre, sebagai penutup dari Bang Andre, bagaimana Anda melihat ketika pihak luar ya.
Tadi Bang Abbas ini kan dari pihak luar, bahkan dari PDI Perjuangan sendiri melihat masih ada keraguan soal siapa capres dari Gerindra dan juga PKS ini.
Jadi kalau capres tidak ada keraguan lagi. Capresnya adalah Prabowo Subianto.
Prabowo Subianto insya Allah akan mengalahkan Jokowi di Pilpres.
Soal cawapres, kan seperti yang saya sampaikan tadi.
Semua masih menunggu hasil konsolidasi komunikasi kami dengan parpol-parpol koalisi.
Memang insya Allah kami sudah sepakat dengan PKS.
Tapi kami bersama PKS ingin mencoba membangun koalisi yang lebih besar.
Dengan mengajak PKB, PAN dan Demokrat dalam koalisi kami.
Bukannya itu lebih.
Kepastian calon presiden, calon presiden kami sudah jelas.
Jadi tidak perlu diragukan lagi bahwa Pak Prabowo itu maju atau tidak.
Pak Prabowo insya Allah bakal maju jadi calon presiden.
Karena memang di survei Bang Sirajudin pun jelas bahwa Pak Prabowo lah penantang terkuat Pak Jokowi gitu loh.
Tidak ada calon lain, kandidat lain yang bisa menandingi Pak Jokowi gitu.
Oke, berarti ini seharusnya sudah.
2019, salahin Prabowo Subianto.
Kalau calon wakil presiden, kenapa kami masih butuh waktu?
Kami ingin memastikan koalisi ini dulu.
Apakah koalisi kecil atau koalisi besar?
Dan ini calon wakil presiden akan dibicarakan dengan seluruh pimpinan parpol yang ada.
Seperti itu Mas Imul. Jadi
Oke, proses masih berjalan.
Lagi bahwa Pak Gerindra tidak mencalonkan Pak Prabowo.
Gerindra mencalonkan Pak Prabowo.
Itu sudah final.
Pernyataan Mas Aryo tadi.
Beliau akan menyampaikan bahwa Pak Prabowo masih menunggu.
Yang ditunggu itu adalah hasil komunikasi dengan parpol siapa saja yang mengusung.
Tapi kalau soal tiket kami sudah pegang.
Gerindra bersama PKS.
Dan capresnya Pak Prabowo. Hanya tinggal kami menentukan cawapresnya.
Nah, cawapres ini akan kita tentukan bersama-sama nanti.
Itu tergantung dari koalisi besar kecilnya koalisi ya.
Ataupun juga Gerindra PKS bersama parpol-parpol koalisi tambahan.
Jadi yang masih belum final itu cawapres kami. Oke.
Tapi kalau soal capres kami.
Kita hanya punya satu nama.
Itu disepakati juga dengan partai pengusung yang lainnya?
Itu disepakati juga oleh PKS begitu ya, Bang Andre ya?
Mas Indra sudah mendengar sendiri pernyataan Pak Mardani Alisera dan seluruh elit PKS.
Yang insya Allah akan mendukung Pak Prabowo Subianto.
terima kasih bang andre
Rosi ada sebagai penutup.
Kami menunggu tentunya seperti itu ya.
Kalau dari kita sendiri, dari koalisi tentunya masih punya banyak waktu untuk menentukan siapa calon wakil presiden yang betul-betul dibutuhkan.
Ini tidak khawatir tiga partai, bukan tiga, dua partai yang sudah ada di dalam koalisi pemerintahan sekarang akan nantinya khawatir akan keluar, misalnya PKB PAN ini tadi seperti yang dibahas Bang Sirojudin.
Kebetulan kan yang sudah menyatakan untuk bergabung itu.
Kan nama PKB kan belum.
Tapi logika sederhananya simpel saja.
Tadi kan saya sudah sampaikan bahwa penting figur.
Nah, apakah diterima oleh koalisi Gerindra PKS, katakan calon wakil presiden dari PAN atau dari PKB?
Itu kan juga satu permasalahan lagi.
Kalau dilihat sebenarnya kan sudah fix dari PKS menawarkan diri tadi, bahkan siapa pun calon wakil presidennya, siapa pun calon presidennya.
Jadi kalau kita melihat dari bahasa ini sebenarnya hanya soal kegamangan saja.
Kegambangan saja ya.

kegalauan kalau bahasa sekarang
5 bulan lagi menuju ke pendaftaran, kita akan pantau terus bagaimana dinamika dari partai-partai politik.
siapa figur figur yang akan diajukan menjadi calon presiden

tetapi ini memang sudah dihubungkan dengan ini
ini dihubungkan dengan itu

Ataukah ada figur alternatif lain dan siapa siapa yang akan menjadi calon wakil presiden bagi Pak Jokowi ataupun Pak Prabowo ataupun figur lain yang kemungkinan juga bisa akan muncul nanti.
Terima kasih telah bergabung bersama kami malam hari ini untuk ulasan tentang dinamika menuju Pilpres 2019 ini.
Terima kasih, selamat malam.
dan prime news akan segera kembali setelah jadwal berikutnya